Inilah tulisan dan foto kwitansi yang viral di media sosial.
Setelah diunggah oleh salah satu keluarga.
Yang menjadi korban praktik kartel kremasi jenazah COVID-19.
Diduga kejadian ini terjadi di salah satu rumah duka.
Di kawasan Daan Mogot, Jakarta Barat.
Pihak keluarga sangat menyayangkan ada oknum.
Yang mengambil keuntungan dari musibah yang dialaminya.
Pasalnya, untuk melakukan kremasi jenazah ibunda,
Oknum yang mengaku dari Dinas Pemakaman.
Meminta jasa paket kremasi jenazah COVID-19.
Sebesar Rp48,8 juta.
Padahal pada 6 minggu yang lalu,
Kakak kandungnya juga meninggal dunia dan dikremasi.
Paketnya tidak sampai Rp10 juta.
Sementara itu, di dalam foto kwitansi yang diduga dikeluarkan oleh pihak rumah duka,
Tertulis bahwa total biaya kremasi jenazah COVID-19.
Mencapai Rp80 juta.
Dengan rincian 25 juta untuk peti jenazah,

45 juta untuk proses kremasi.
Dan Rp2.500.000 untuk pemulasaran jenazah.
Terkait hal ini, pihak kepolisian meminta keluarga korban yang merasa dirugikan.
Agar segera membuat laporan agar dapat dilakukan proses penyelidikan.
Kita selidiki dan kita juga berencana mungkin akan memulai dari tempat itu ya, karena memang datanya kan itu yang kita.
Viralnya kan ya.
Sementara itu, Yayasan Rumah Duka Abadi di Daan Mogot, Jakarta Barat.
Buka suara terkait hal ini.
Kepada Detikcom, Business Development Rumah Duka Abadi Indra Paulus
Mengatakan pihaknya tidak menyediakan jasa kremasi.
Melainkan hanya memfasilitasi persemayaman dan pengantaran jenazah.
Terkait persoalan yang viral saat ini,
Indra menjelaskan bahwa yang menetapkan harga Rp45.
Juta rupiah untuk paket kremasi.
Adalah pihak ketiga.
Yakni pihak krematorium di Cirebon, Jawa Barat.
Saat itu pihaknya hanya membantu dan menghubungkan pihak keluarga jenazah.
Sebelumnya pada Selasa siang, Wakil Gubernur DKI Jakarta
Mengimbau agar tempat kremasi tidak mematok biaya tinggi.
Mengingat saat ini Jakarta sedang mengalami pandemi.
Riza juga menekankan bahwa krematorium tersebut
Bukan dikelola oleh Pemprov DKI.
Melainkan oleh pihak swasta.
Beberapa waktu lalu memang ada kegiatan kremasi itu.
Yang harganya tinggi sekali.
Itu dilaksanakan oleh pihak swasta Yayasan.
Bukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Riza juga menyatakan bahwa Bank DKI.
Tengah menyiapkan konsep dan tempat kremasi.
Dengan harga yang lebih murah.
Untuk membantu masyarakat yang membutuhkan.